Presiden Jokowi memuji kecantikan abadi Ketua Umum PDIP Megawati usai mendapatkan ucapan selamat ulang tahun oleh Ketua Umum PDI Perjuangan hari ini.
Peristiwa ini terjadi saat Rakernas PDIP yang bertepatan dengan hari ulang tahun Presiden Jokowi yang ke-69.
Di sela acara Rakernas PDI Perjuangan Selasa siang, Megawati bersama seluruh kader memberikan kejutan ulang tahun pada Presiden Joko Widodo.
Jokowi diundang ke atas panggung Rakernas untuk memotong tumpeng yang telah disiapkan di mana potongan pertamanya diserahkan ke Megawati selaku Ketua Umum Parpol.
Di awal sambutannya, Jokowi nampak terharu dan berterima kasih atas kejutan ulang tahun yang diberikan di tengah acara Rakernas. Dari Presiden ke-7 kepada Presiden ke-5. Sejak saya ketemu
Pagi, memang beliau adalah auranya adalah sangat cantik sekali dan sangat karismatis.
Ini benar dari lubuk hati yang paling dalam saya sampaikan.
Meskipun sudah berumur 57 tahun, tapi aura kecantikannya tidak pernah pudar.
Tepuk tangannya kurang.
Sementara itu, Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno.
Putri mengaku kesal dengan isu keretakan hubungan dirinya dengan Presiden Joko Widodo.
Dalam Rakernas PDIP, Megawati menegaskan bahwa isu tersebut tidak benar.
Hubungannya dengan Presiden Jokowi baik-baik saja.
Ngomongin saya sama Pak Jokowi sudah retak apa.
Lo ngamuk aja nggak pernah lo Bapak Jokowi.
Bagaimana ya, saya lama-lama kok jengkel juga ya.
Piye toh, orang saya kan diem aja gini.